Meski Sukabumi hanya berjarak 112 km dari pusat ibu kota Jakarta,
Namun banyak warga yang masih kesulitan akses untuk mendapat vaksin COVID-19.
Di Kabupaten Sukabumi, satu kampung yang hanya memiliki akses sungai ini.
Hampir seluruh warganya belum menerima vaksin.
Karena harus mengeluarkan biaya untuk menuju lokasi vaksin di kantor desa ataupun puskesmas.
Selasa pagi, tim Puskesmas Cibitung melakukan jemput bola dan melakukan vaksin.
Bagi 121 kepala keluarga di Kampung Ciloma, Desa Cibitung, Kecamatan Cibitung, Kabupaten Sukabumi.
Berawal dari dermaga Apung Cikaso, tim menggunakan perahu klotok dengan jarak tempuh selama 1 jam melewati hutan dan tebing.
Setelah sampai di Kampung Ciloma, perahu pun bersandar dan vaksinasi dilakukan di sekolah satu atap Ciloma.
Kegiatan hari ini kami tim dari Puskesmas, bantu dari kecamatan, desa, juga kepolisian.
Itu melaksanakan vaksinasi COVID di Kampung Ciloma yang bertempat di SD Ciloma.
Alhamdulillah sasaran yang kami dapatkan pada hari ini 81 orang.
Dan hampir semua itu baru dosis pertama.
Karena mungkin masyarakat akses ke sana, ke desa sangat jauh.
Sehingga kami berinisiatif untuk jemput bola.
Dari 83 pendaftar.
Yang ingin divaksin, 81 orang bisa divaksin.
Dan dua orang gagal karena tak lolos cek kesehatan.
Pemerintah kecamatan mengakui untuk Kecamatan Cibitung jumlah warga yang tervaksin masih rendah.
Hingga terpaksa dilakukan jemput bola untuk mengejar imunitas kelompok.
Kita akan melakukan jemput bola untuk daerah-daerah yang memang medannya berat.
Sehingga kalau berat kan masyarakat akan kesulitan.
Dari sisi transportasi mereka.
Untuk kedusunan ini saja, Ciloma ini kita menggunakan perahu atau jalur sungai.
Nah, untuk ke depan tentu yang selanjutnya juga kami tetap jemput bola kita lakukan.
Capaian vaksin di Cibitung masih rendah, baru mencapai target 30%.
Bagi seluruh warga Kecamatan Cibitung, Kabupaten Sukabumi.
Banyaknya kampung yang tinggal di wilayah terpencil.
Membuat tim kesehatan perlu kerja ekstra untuk melakukan jemput bola ke warga.